Nantinya diprediksi 35 kabupaten kota di Jawa Tengah akan mengalami fenomena alam hari tanpa bayangan di bulan Oktober ini, Ren.
Ya, betul sekali. Peristiwa itu akan terjadi dari wilayah paling utara ke wilayah paling selatan dalam rentang waktu tanggal 10 atau hari esok hingga 13 Oktober mendatang.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Semarang menginformasikan seluruh warga Jawa Tengah akan bisa mengalami hari tanpa bayangan.
Pada saat itu matahari akan tepat berada di atas kepala warga atau di titik zenit yang mengakibatkan bayangan benda tegak akan terlihat menghilang karena bertumpuk dengan benda itu sendiri.
Waktu kulminasi utama bervariasi mulai dari tanggal 10 hingga 13 Oktober 2019 di 35 kota kabupaten.
Dimulai dari wilayah paling utara yakni Jepara dan terakhir di wilayah paling selatan yakni Cilacap.
Sedangkan untuk wilayah Semarang akan terjadi pada 11 Oktober 2019 pukul 11.
Menit 25 detik 06 waktu Indonesia Barat.
Fenomena ini bisa dilihat apabila cuaca sedang cerah dan matahari tidak tertutup awan.
Untuk yang pertama yaitu tanggal 10 ada di kota Jepara sekitar pukul 11 lebih 26 hingga 30. Sementara.
Untuk yang terakhir adalah di Kota Cilacap pada tanggal 13 Oktober sekitar jam 11 sampai dengan 11.30.
Fenomena hari tanpa bayangan adalah fenomena.
Biasa yang kerap terjadi hampir setiap tahun.
Tidak berbahaya bagi masyarakat dan bukan pertanda apa pun.